Nggak mikirin sih. Kayaknya kamu kurang sosial.
Deh, Ti. Jadi orang tuh harus sosial, Ti. Aduh, aduh, aduh, aduh, sorry banget, bukannya kayak gitu. Gue tuh lagi pusing banget tau gak buat ulangan besok, aduh. Ya elah.

Bantuin orang tuh pasti aja ngehindar. Aduh, aduh, aduh, aduh, sorry banget ya.
Bukannya kayak gitu. Nggak tahu kenapa tiba-tiba kepala gue puyeng banget. Gue beli obat dulu ya. Gak usah, gak usah. Di sini juga ada kok.
Ngapain jauh-jauh? Ibu, ada obat sakit kepala nggak? Ada. Pesen satu ya. Eh, Bu, mau ikut makan nggak bareng kita? Aku yang bayar deh. Yuk, Bu. Yuk, Bu. Duduk sini, Bu. Itu kan anakmu, Jah. Siapa ya namanya? Siti ya? Ya kan, Mbak? Bukan, Mbak. Loh, Mbak bilang punya anak.
Soalnya kan gue belum nelfon nyokap bokap gue gitu. Kan nyokap bokap gue mau balik dari Jakarta ya. Gue balik duluan ya. Oh, bukan toh. Perasaan yang

Teman-teman aku datang sini,
Anggap aja aku bukan anggota keluarga ini. Emangnya teman kakak ngapain pada ke sini? Itu tuh.
Gara-gara si bapak tukang parkir itu. Jadi pada nengok deh ke sini. Kakak nggak
Itu bapak kita. Kamu jangan banyak omong ya. Pokoknya kalau mereka datang sini,
Yang suka bawain sayuran pasar ya? Iya, Kak. Ya ampun, ternyata kamu tuh anaknya Pak Soba tukang parkir. Oh, maaf ya,
Itu, Kak, biayanya untuk sekolah kakak saya. Oh, kamu punya kakak? Mana kakaknya?
Dikenalin ke kita sih? Anu, Kak. Waalaikumsalam. Loh, Ibu penyapu jalan? Loh, Ibu kok ada di sini?
Saya istrinya Pak Sobar.
Ibu sama bapak tuh emang.
Luar biasa banget ya.
Saya nggak nyangka kalau ibu sama bapak itu pekerja keras.
Kami mau mengerjakan apa aja.
Supaya bisa menyekolahkan anak-anak kami.
Ya begitulah nih keadaan bapak sama ibu dan anak-anak di rumah sini.
Kenalin sama kita dong.
Ya Allah, Siti. Ya Allah.
Apa, Bu?
Mas.
Saya permisi dulu.
Ya. Terima kasih.
Terima kasih, Nak. Ya Allah, Bu.
Tolong maafin Siti kalau selama ini udah berbohong ya.
Dia memang malu mengakui kami sebagai orang tuanya.
Masya Allah, Ibu.
Kita nggak pernah nyangka kalau Siti punya pikiran seperti itu.
Aku.
Kita juga nggak pernah milih-milih temen kok, Bu.
Shanti udah banyak nyakitin hati ibu sama bapak.